Indonesia menilai hal ini tidak sesuai dengan kepentingan nasional yang ingin meningkatkan pendapatan negara.
Bukan pajak dari sektor minyak dan gas.
Proyek Banyu Urip Cepu Bojonegoro akan meningkatkan produksi minyak dari 185 ribu ke 200 ribu barel per hari.
Dengan meningkatkan produksi minyak mentah, negara akan lebih diuntungkan.
Negara-negara anggota OPEC sepakat mengurangi jumlah produksi minyak sebanyak 1,2 juta barel per hari.
Demi mendongkrak harga minyak yang terjun bebas selama 2 tahun terakhir.
Indonesia diminta untuk mengurangi sebanyak 37.000 barel per hari.
Namun permintaan itu tidak sejalan dengan kepentingan pemerintah.
Yang justru ingin meningkatkan penerimaan dari sektor minyak dan gas bumi.
Indonesia merupakan negara salah satu penghasil minyak di dunia.
Dan di tempat saya ini berada yang merupakan salah satu penyumbang minyak produksi dalam negeri.
Yaitu di proyek Banyu Urip Blok Cepu, Bojonegoro, Jawa Timur.
Banyu Urip sudah memproduksi sebanyak 120 juta barel minyak mentah.
Nilai investasi untuk proyek ini adalah 4 miliar dolar Amerika.
Dengan pemasukan negara
Miliar dolar atau 50 dolar Amerika per barel.
Kini, produksi minyak lapangan Banyu Urip akan ditingkatkan menjadi 200.000 barel per hari.
Namun masih menunggu AMDAL.
Apabila Indonesia harus memangkas produksi minyak,
Akan berpengaruh pada iklim investasi Indonesia.
Yang saat ini harus lebih ditingkatkan.
Bagi kami, kami mengikuti keputusan pemerintah.
Kalau pemerintah memang mengikuti keputusan tersebut.
Dan kemudian meminta para kontraktor di Indonesia menurunkan.
Karena sebenarnya ini kan semua kegiatan operasi ini semua milik pemerintah.
Jadi apa pun yang diputuskan pemerintah kita akan ikuti.
Tentunya itu akan mempengaruhi tingkat produksi dan sebagainya.
Dan itu akan WPNB yang telah disetujui juga akan disesuaikan lagi.
Erwin menambahkan bahwa kondisi ekonomi global sedang menurun.
Sehingga ketersediaan modal terbatas.
Investor lebih kompetitif untuk memilih proyek.
Demi meningkatkan iklim investasi dalam dunia minyak dan gas,
ExxonMobil sedang mengembangkan proyek di Blok Cepu Bojonegoro, Jawa Timur.
Ini kami juga melihat ada lapangan minyak meskipun memang lebih kecil.
Yaitu Kedung Keris.
Dan kami berencana untuk mengembangkan itu.
Paralel dengan Banyurip ini.
Sehingga ketika banyak murid ini menurun, ini juga sudah mulai berproduksi.
Proyek Kedung Keris diharapkan memproduksi
Sebanyak 9 juta barel.
Minyak atau sekitar 5.000 hingga 10.000 barel per hari.
Data dari ExxonMobil, nilai investasi proyek Kedung Keris
Adalah sekitar 100 juta dolar Amerika.
Dengan pemasukan negara bisa mencapai 713 juta dolar Amerika.